Beralih ke laporan lainnya, mendekati pemilihan calon gubernur tahun
2017 khusus untuk DKI, calon independen mulai mengumpulkan KTP warga DKI.
Untuk persyaratan maju pemilihan gubernur mendatang.
Kini relawan petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Membuka stand di sejumlah pusat perbelanjaan untuk mengumpulkan KTP ini.
Salah satu stand pendukung Basuki Cahayapurnama yang disebut teman Ahok.
Didirikan di Mall Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Sejak didirikan pada 8 Maret hingga 13 Maret 2022.
Di Stan Kelapa Gading ini sudah terkumpul 10.801 KTP warga yang mendukung Ahok.
Sementara di Cilandak Town Square atau Citos, Jakarta Selatan,
Meski terlihat sepi, di stand ini sudah mengumpulkan 3.000 KTP.
Sebagai dukungan pencalonan Ahok kembali sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Selain mengumpulkan KTP, stan teman Ahok menghimpun dana bantuan.
Untuk Ahok dengan cara menjual beberapa merchandise berupa baju, gelang, dan gantungan kunci. Julung Sindawati, CNN Indonesia. Iya, Vito dan juga pemirsa, soal bursa calon gubernur DKI Jakarta tahun 2017 ternyata menarik sejumlah lembaga.

Ibu kota. Penting bagi Anda yang tinggal di Jakarta tentu saja. Dan meskipun hasil survei tidak menjamin hal yang sama.
Muncul pada pemilihan gubernur tahun depan.
selain mengumpulkan ktp stand teman ahok menghimpun dana bantuan untuk ahok
dengan cara menjual beberapa merchandise berupa baju gelang dan gantungan kunci
Januari lalu, dan setelah Ahok ada nama Ridwan Kamil di perolehan 17%. Ya, sekarang wali kota Bandung. Iya, ada.
Punya PR sendiri. Iya, ada juga Menteri Pemuda dan Olahraga Adhyaksa Dault.
Yang muncul namanya dan politisi PKS yang sekaligus mantan ketua MPR.
Iya, kalau tadi kita melihat survei berdasarkan elektabilitas.
Ada survei yang juga dilakukan oleh CSIS berdasarkan siapa tokoh yang paling dikenal oleh responden.
Dan ternyata dalam hal ini Ahok menduduki peringkat.
Pertama dengan 94% responden.
Nama-nama lain yang populer juga.
Ada politikus Golkar Tantowi Yahya.
Dan kemudian kembali Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Dan juga seteru, ini menarik.
Seturu politik Ahok, Abraham Lunggana atau Haji Lulung.
Yang juga muncul dalam hasil survei ini.
Dan yang terakhir, politikus PKS Hidayat Nur Wahid.
Nah, tapi ada juga lembaga satu lagi yang melakukan survei.
Yang melakukan survei tingkat elektabilitas.
Tapi ini pada bulan Agustus tahun lalu.
Jadi mungkin tidak terlalu update.
Tapi 800 responden di mana 23% memilih Ahok.
Nah, nama-nama lain yang muncul siapa-siapa masih sama?
Ada Ridwan Kamil, ada Fauzi Bowo, ada Tri Risma hari ini.
Dan kembali nama Tantowi Yahya yang semuanya tidak mendapatkan hasil di atas 3%.
jadi rata rata tiga persen
Jauh sekali gapnya antara Ahok dan lain sebagainya.
Dan ini tentu saja bagi Anda.
Anda milih siapa? Jakarta.
Oh iya, kalau KTP saya ke Tangerang.
KTP saya Bekasi.
jadi kita berdua tidak memilih
Kita berdua tos dulu.
Terserah warga Jakarta yang akan memilih.
Kami akan kembali dengan informasi lainnya di News Report.
Di antaranya akibat gagal panen harga cabai melonjak hingga Rp80.000 per kilogram.
Iya, dan masih juga mengenai hewan kukang yang ternyata yang termasuk dalam hewan dilindungi.
Itu masih diperdagangkan karena dibantai untuk daging dan kulitnya.
Juga untuk obat tradisional.
Dan praktik klinik luar biasa ini harusnya tidak boleh dilakukan ya.
Setelah informasi berikut dalam CNN Indonesia News Report.